Kasus viral hubungan seksual sesama jenis antara perawat dan pasien di RS Darurat COVID-19 Wisma Atlet Kemayoran.
Telah naik ke tingkat penyidikan.
Polda Metro Jaya juga telah menetapkan pasien sebagai tersangka karena menyebarkan konten pornografi di media sosial.
Kasus ini berawal dari viralnya unggahan akun Twitter @botialter.
Yang mengaku telah berhubungan seksual sesama jenis.
Dengan salah satu tenaga kesehatan di Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta.
Mengetahui hal tersebut, pihak Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Kemayoran langsung melaporkan ke pihak kepolisian.
Polda Metro Jaya telah menetapkan pasien tersebut sebagai tersangka lantaran menyebarkan konten pornografi di media sosial.
Saat ini tersangka masih diisolasi di Wisma Atlet lantaran masih berstatus positif COVID-19.
Adapun perawat yang diduga berbuat asusila dengan pasien telah dinonaktifkan dari RS Wisma Atlet dan dinyatakan negatif COVID-19.
Terlapornya ini adalah pasien.
Pasien sendiri yang sampai dengan saat ini masih kondisinya adalah positif.
Kemudian saksi yang satu yang memang kerjanya adalah relawan di situ.
Relawan sebagai perawat, dapat informasi bahwa yang bersangkutan sementara dinonaktifkan, ya, dinonaktifkan.
Tetapi kita sudah lakukan pemeriksaan untuk klarifikasi.
Pagi tadi sudah gelar perkara.
Dan sudah dinaikkan ke tingkat penyidikan.